Juru bicara KPK Febri Diansyah Selasa malam menanggapi perintah Presiden Joko Widodo kepada Kapolri Jenderal Idham Azis untuk menuntaskan kasus penyerangan terhadap penyidik KPK Novel Baswedan dalam hitungan hari.
Sementara itu KPK menegaskan sampai saat ini masih menunggu kasus tersebut dituntaskan.
Febri menegaskan KPK sampai sekarang masih menunggu kasus itu dituntaskan dan menilai kasus ini sudah terlalu lama ditangani tanpa adanya pelaku yang tertangkap.
Menunggu pelaku penyerangan itu ditemukan, pelaku penyerangan terhadap penyidik KPK Novel Baswedan, karena waktunya juga sudah terlalu lama.
Sekitar 27 hari lagi, maka genap 1.000 hari sejak Novel diserang, maka tentu harapannya tidak perlu sampai 1.000 hari untuk menemukan pelaku penyerangan lapangan itu.
Nah, ini yang kami harapkan, semoga pelaku penyerangan itu ditemukan.
Mulai dari pelaku lapangan sampai nanti dicari apakah ada pihak yang menyuruh atau aktor intelektualnya.
Merespon tenggat waktu yang diberikan Presiden untuk mengungkap kasus penyerangan air keras penyidik KPK Novel Baswedan secepatnya.
Polri akan umumkan hasil penyelidikan kasus Novel secepatnya.
Presiden Joko Widodo Senin lalu memanggil Kapolri Jenderal Idham Azis dan meminta agar kasus penyiraman air keras yang menimpa penyidik senior KPK Novel Baswedan terungkap dalam hitungan hari.
Intinya bahwa Bapak Kapolri melaporkan berkaitan dengan kinerja.
presiden joko widodo senin lalu memanggil kapolri jenderal idam aziz dan meminta agar kasus penyerangan air keras penyidik senior kpk novel baswedan terungkap dalam hitungan hari
Bahwa penyidik serius dan penyidik bekerja dengan.

Siapa pelakunya.
Sebelumnya, Presiden Joko Widodo memberi tenggat waktu hingga awal bulan Desember 2019 bagi Kapolri baru Jenderal Idham Azis.
Untuk menyelesaikan kasus penyiraman air keras terhadap penyidik KPK Novel Baswedan.
Tim Liputan CNN Indonesia.